Menurut informasi, Lili Pintauli sedang melalui pintu belakang.
Dan sidang hari ini berjalan lancar atau berjalan secara terbuka.
Dan rencananya Dewan Pengawas akan mengadakan konferensi pers setelah sidang selesai.